Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menjawab tudingan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto yang menyebut Gibran sering membohongi PDIP.
Gibran menyebut Hasto Kristiyanto meresahkan terkait rencana pertemuan Presiden Jokowi dengan Megawati Soekarno Putri.
Gibran buka suara usai Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut tidak percaya dengan dirinya lantaran sering membohongi PDI Perjuangan.
Wakil Presiden terpilih ini menanggapi tudingan Hasto dengan menyebut pernyataan Hasto membuat resah.
Gibran juga menambahkan jika Hasto selalu berprasangka buruk soal rencana pertemuan Megawati Soekarno Putri dan juga Presiden Jokowi usai Lebaran.
Kalau kemarin kan Pak Hasto sempat nggak percaya dengan statementnya Mas Wali dan bilang kalau Sering bohong. Sering bohong ke
Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya, meresahkan.
Tapi apakah kemungkinan keinginan Mas Aldi itu nanti bisa terwujud, Mas, untuk Pak Jokowi dan Bu Mega ketemu?
Ya kalau saya selalu berpikir positif, tone-nya negatif terus.
Kalau saya berpikir positif, mungkin beliau-beliau sedang sibuk, ya nanti diatur lagi waktunya.
Perjuangan Hasto Kristiyanto sempat menyindir.
Cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Soal beberapa kali pihaknya sering dibohongi.
Hasto berbicara demikian untuk menanggapi pertanyaan Gibran sebelumnya yang berharap pertemuan Jokowi dan Megawati bisa terrealisasi.
Hasto pun meragukan niat Gibran yang berharap ada pertemuan antara Jokowi dan Megawati.
Informasi selanjutnya datang dari Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran, Bahlil Lahadalia.
Yang meyakini Presiden Jokowi dan juga Ketua Umum PDIP Megawati memiliki perasaan yang sama untuk saling berbicara satu sama lain.
Meski begitu, menurut Bahlil, pertemuan kedua tokoh tidak perlu dilakukan buru-buru.
Bahlil menyebut Jokowi dan Mega merupakan
Dua tokoh yang bersahabat dan keduanya juga punya jiwa kenegarawanan.
Namun Bahlil menekankan pertemuan antara kedua tokoh sebaiknya tidak dilakukan terburu-buru.
Bahlil juga bilang Presiden Jokowi tidak masalah untuk bertemu dengan Megawati. Ya, begitu ya. Pak Menteri. Siap.
Meski sebelumnya Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengungkap tidak ada pertemuan Megawati dan Jokowi.
Pak Presiden Jokowi, Ibu Mega ini kan tokoh bangsa.
Pasti mereka punya hati yang baik untuk negara.
Tidak perlu kita merasa gerasa gerusu.
Tapi kemarin Mas Hasto terkesan resisten, Pak, dengan wacana pertemuan Pak Presiden.
Pikiran Ibu Mega sama pikiran Pak Presiden nggak bisa disamakan dengan pikiran Pak Hasto.
Ibu Mega itu presiden tokoh besar. Pak Jokowi.
Masa mau disamain dengan pemikiran yang orang nggak pernah jadi presiden? Kemarin Pak Budi.